Gelar perkara kasus dugaan penistaan agama yang dilakukan Gubernur Nonaktif DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Berlangsung Selasa pagi secara terbuka, namun ada namunnya nih, terbatas.
Lalu bagaimana pendapat masyarakat mengenai kasus ini?
Saya tidak memihak Ahok dan tidak juga mendukung mereka yang demo.
Saya menyadari manusia itu tidak ada yang sempurna, itu saja menurut saya.
Bisa saja dia itu saat itu tidak tahu bahwa itu dia keluarkan atau omongkan, bicarakan.
Tanpa berpikir bahwa itu akan menjadi blunder untuk dia sendiri.
Menurut saya sih untuk Pak Ahok ya itu nggak bersalah.
Soalnya kan karena salah ini ya, salah apa namanya, salah penulisan untuk kata pakainya itu kan.
Iya, kalau menurut saya sih bukan wewenang beliau ya, soalnya kan beliau dari agama lain gitu.
Kalau menurut saya sih kurang cocok lah gitu.
Kalau menurut saya Ahok ini tidak salah ya.
Karena terkait dengan isu penistaan agama ini kan tidak bisa terlepas dari penafsiran terhadap teks Al-Quran itu sendiri.
Hanya 4-5 orang saja sebagai contoh ternyata debatable apakah ini menistakan agama atau tidak.
Kita lihat nanti bagaimana gelar perkara dan kalau misalnya ini beranjak nanti.

jadi kalau menurut saya ini beranjak nanti ke pengadilan